Kamu bisa duduk di depan dengerin orang ngaji. Tapi aku kan nggak bisa ngaji. Baca Al-Quran, Kak. Ya, Kak, biar kakak bisa baca.
Lu harus ngejelasin semuanya sama dia.
Dan lo harus minta maaf sama dia.
Gue itu sayang sama dia, Ren.
Dan ini semua tuh gak ada hubungannya sama sekali sama lo ya.
Mendingan sekarang lu minta maaf sama dia.
Gue gak peduli.
Lo kira gue akan biarin lo buat mainin Opi?
Asal lo tau ya, Pi.
Sebenarnya Tristan itu terlibat dalam peristiwa kemarin.
Tristan itu yang nyuruh gue buat baca diary lo depan anak-anak.
Dia itu pengen lo malu karena lo udah nolak dia.
Dan dia juga pengen anak-anak mikir kalau ternyata lo yang cinta mati sama dia.
Ren, lu tuh bener-bener kurang ajar.
Aku nggak suka kamu kasar sama cewek.
Tapi dia itu udah bener-bener keterlaluan.
Kayaknya kamu deh yang keterlaluan, Tan.
Mendingan sekarang kamu pergi dari sini.
Aku nggak mau berurusan sama kalian berdua.
Rene mau dilawan.
Opi itu anak yang keras kepala.
Kalau dia udah ngambil keputusan, nggak bisa dirubah.
Aku begitu sulitnya mencintai kamu, Pi.
Kamu tuh harusnya sadar, Pi.
Bahwa memendam cinta itu sangat sakit.
Aku yakin kita berdua akan tersiksa sepanjang hidup.
Sebenarnya.
Kayaknya udah sembuh nih.
Ngapain lo? Udah sembuh?
Aduh, coba bilang.
Tika ini, Abdul. Aduh. Tolongin dong. Aduh, tolongin. Aduh. Kakak pengen ke depan tapi nggak bisa, nggak kuat.
Ya kak, kata Karangga kan kakak harus banyak istirahat.
Iya, tapi kakak kan bosen di sini. Please.
Ya udah, kita keluar aja yuk.
Jangan lupa ya beresin kamar gue.
Spraynya diganti soalnya kayak udah kotor banget.
Terus kayaknya debunya banyak banget.
Jadi bersihin mejanya juga, terus jendelanya juga, pokoknya semuanya juga, oke?
Abdul tolongin juga dong.
Aduh. Pelan-pelan nih, sakit.
Emang dasar tuh bule manja.
Keras banget sih.
Males deh kalau kayak gini.
Lepasin dong Ruslan.
aduh panas banget sih
Dari tadi dong kayak gitu.
Jangan berhenti-berhenti ya.
Ampun, kulit aku, kuku aku kotor semua.
Tika, tolong dong ambilin tas makeup aku di atas, please.
Oh ya Abdul, kayaknya kalau panas kayak gini enaknya makan ice cream deh.
jangan lupa di mall oke
Oke? Siap, Kak. Oke, bye-bye. Aduh, cepetan. Eh, di
Wah, tumben dagangan lu habis nggak?
Sampai semua majalah sama koran diborong semua tuh orang.
Kak, Kak Laura minta dibeliin es krim, Kak.
Yaudah nanti kalau ada yang lewat kamu panggil aja.
Oh, kalau orang nggak mau es krim yang begituan.
Dia maunya es krim yang ada di mall.
Kak, kenapa sih kok kuku kakak digituin?
Ya iyalah, Tika harus diginiin.
Biar rapi, biar nggak berantakan deh.
Jalanan kiri kanan, ya enggak?
Abis itu dipakein kutek ya, Kak?
Tika mau dong, Kak. Boleh gak?
Ini aja ya lebih keren.
Lebih sparkly, lebih gitu deh.
Kayaknya udah lumayan.
Sekarang tinggal dapur.
Tika, Tika, Ruslan, Didi, Abdul.
Tika, Didi, bantuin kakak yuk.
Iya, Ustaz. Ini aku.
Kalian pada ngapain sih di sini?
Lagi sibuk, Kak.
Bagus gak, Kak, kuku Tika?
Tika, kamu genit banget sih, ngapain pakai kayak gituan?
Bukan gitu, Kak.
Kata Kak Laura, orang gadis itu harus mempercantik diri.
Kukunya harus dikutekin supaya cantik.
Exactly, ya iyalah harus gitu dong.
Tika, Ruslan, Didi, ayo sekarang bantuin Kak Opi beresin dapur. Yuk.
Nanti kuteksnya rusak.
Diem aja deh lo.
Kalian semua pada gak mau dengerin Kak Opi ya?
Sini.

Itu kan rusak.
Opi, udah dong, Opi.
Nggak tahu nih, ini semua gara-gara Opi, gara-gara Opi.
Perut aku jadi sakit banget.
Pi, kamu keterlaluan tau gak?
Belain aja dia terus.
kamu istirahat di atas aja
Aduh, aku tuh gak kuat kalau Opi tuh teriak-teriak terus, marah-marah terus.
Urat-urat di perut aku tuh jadi sakit.
Perut aku sakit.
Nanti aku suruh Opi nggak marah-marah lagi ya.
Gak ada gunanya, dia gak akan dengerin kamu.
Dia tuh benci sama aku, dia pengen aku mati.
Rasanya aku mau mati deh.
Mati aja deh.
Ya udah, tapi aku nggak mau denger suara Opi lagi.
Aku kayaknya harus dengerin tape deh.
Kamu beliin aku tape ya.
Iya loh, biar aku bisa dengerin musik yang merdu gitu.
Daripada suara Opi yang comprang-compreng.
Ya nanti kalau aku punya duit, insya Allah ya.
Terus pakai kabel Walkman biar aku bisa nutup kuping aku.
Sekarang kamu makan es krimnya dulu ya.
wow kamu udah beli es krimnya